Kadieukeun Bapak Kolot, kadieukeun.
Warga Kampung Sundang Rahayu, Desa Idaman, Pandeglang, Banten.
Hanya bisa pasrah melihat jasad salah satu warganya.
Dibawa seekor buaya pada Minggu.
Buaya itu menggigit jasad korban sambil menyusuri sungai.
Warga tak bisa berbuat banyak.
Karena tidak ada alat untuk mengevakuasi jasad korban.
Korban bernama Among diterkam saat sedang mencari kerang.
Bersama rekannya bernama Boin di Sungai Cilemer pada Minggu siang.
Boin berhasil selamat namun tidak dengan Among.
Jasad Among baru berhasil dievakuasi pada Senin pagi.
Usai ditemukan mengambang di sisi sungai.
Tubuh korban terlihat utuh meski terdapat sejumlah luka.
Proses evakuasi dilakukan oleh petugas SAR gabungan dibantu warga.
Usai dievakuasi, jasad korban langsung diserahkan ke rumah duka.
Usai peristiwa ini, pemerintah Kabupaten Pandeglang, Banten.
Berencana memasang papan larangan bagi masyarakat.
Untuk mencari kerang di beberapa titik sungai.
Yang dicurigai menjadi sarang buaya muara. Tim Liputan CNN Indonesia.